Tim dari Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral hingga Selasa sore terus melakukan penelitian terkait pergeseran jembatan Cisomang di ruas tol Cipularang, Purwakarta, Jawa Barat.
Tim menyimpulkan pergeseran yang terjadi di jembatan Cisomang akibat kondisi tanah yang berada di zona merah yang terdiri dari batuan lempung napalan yang mudah gembur.
Setelah melakukan penelitian selama 3 hari, tim tanggap darurat gerakan tanah, Badan Geologi Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral menyimpulkan jembatan Cisomang berada di zona merah yang terdiri dari batuan lempung napalan yang mudah gembur.
Dengan kondisi tanah seperti itu ditambah beban jembatan dan beban kendaraan, serta adanya sungai dan air hujan, diperkirakan pergerakan tanah terus terjadi setiap harinya.
Pergerakan tanah menyebabkan pilar penyangga jembatan yang bertumpu pada tanah lempung ikut bergerak.

tim menangkap darurat gerakan tanah yang berada di zona merah yang terdiri dari batuan lempung napalan yang mudah gembur